Panik terpergok mencuri sepeda motor di Tegal Alur, Kalideres, Jakarta Barat, seorang pemuda babak belur dihajar massa.
Ia selamat dari amukan warga saat anggota kepolisian tiba di lokasi.
Rekaman kamera warga memperlihatkan seorang pemuda tidak berdaya di semak belukar di kawasan Pasar Tegal Alur, Jakarta Barat, Minggu siang.
Anton saksi menyatakan kejadian itu bermula ketika pencurian kendaraan bermotor terjadi di Jalan Prima Kalideres, Jakarta Barat.
Pelaku yang berjumlah dua orang panik saat aksi mereka dipergoki korban.
Pelaku yang menjadi eksekutor tertangkap di lokasi, adapun pelaku lain melarikan diri.
Anggota Polsek Metro Kalideres yang tiba di lokasi yang dibantu warga mengevakuasi tersangka pelaku ke kantor polisi karena massa semakin emosi.